Aduh, kasihan banget sih si Boy.
Kalau si Boy itu sampai harus dijajah sama cewek ini.
Alamat? Alamat rumah.
Ah, sebentar Tante ya, aku mau posting dulu.
Nanti like aku berkurang.
Masih berani nelpon segala.
Ih, gak tahu diri banget sih.
Gue gak mau angkat, gue gak mau angkat.
Gue gak mau angkat.
Nggak kedengeran, nggak kedengeran.
Gak denger apa-apa tuh.
Kok bunyi melulu ngomong mati-mati nih? Oh.
Gua gak mau angkat tau.
Adriana bohong.
Budek, budek, budek.
Kok gak diangkat sih?
Kirim voice note. Mana ya? Oke. Assalamualaikum.
Aku mohon, Tante.
Tante, aku sekarang hidupku udah sangat-sangat menderita, Tante.
Asal tante tahu juga aku gak bisa nolak permintaan mama aku.
Aku gak bisa, aku udah mencoba tapi aku gak bisa, Tante.
Tapi itu masalah sudah berlalu, Tante.
Aku udah tinggalin suami aku.
Kita udah cerai.
Itu aku lakuin karena untuk membuktiin kalau aku sangat mencintai dan menyayangi Boy.
Aku udah ngebuktiin dan aku akan terus ngebuktiin sama Boy kalau aku tetap sayang dan cinta sama Boy.
Dan aku mau menghapus semua masa laluku.
Dan membuka masa depanku sama Boy.
Lebih baik aku mati aja.
Aku gak bisa hidup tanpa boy, Tante.
Ih, berisik banget sih. Ah.
Ya udah diangkat.
Assalamualaikum, Tante Marisa.
Ngertiin keadaan aku.
Aku benar-benar sangat menyayangi dan mencintai Boy, Tante.
Eh, asal udah kalau lu udah mati jangan jadi hantu terus nyariin gue lo ya.
Sakit hati belum terobati.
Oke, kamu bisa ceritain tentang diri kamu.
Oke, aku ini tipe cewek yang gak suka ribut sama cowok, Tante.
Kamu gak suka ribut sama cowok.
Aku tuh lebih suka nurut aja sama omongan cowok.
Wah, ini juga cocok sekali kayaknya.
Ya, tapi itu juga selama kebutuhan aku terpenuhi, Tante.
Aku tuh seneng banget ngoleksi berlian loh, Tante.
Aku seneng banget, Tante.
Apalagi batu mulia.
Aku seneng banget loh tante ngoleksinya.
Di rumah aku banyak loh, Tante.
ngerima aku banyak lo tante
ngerima aku banyak lo tante
Oh.
Aku juga suka keliling dunia, Tante.
Aku juga seneng naik mobil sport, Tante.
Aku suka keliling ke dunia ke Eropa, Jerman, Perancis.
Shopping juga aku suka loh, Tante.
Tante kenapa?
Ya, kamu tolong ceritain hobi kesukaan kamu atau apa aja terserah.
Sekarang kan zamannya emansipasi.
Jadi cewek itu harus sejajar sama cowok.
Jadi cewek itu tuh ya gak harus di rumah terus, dia tuh harus kerja, bisnis.
Bener gak, Tante?
Wah, itu bener banget.
Jadi tante seneng nih kayaknya.
Ya mas begitu, Tante.
Pindahin dulu deh.
Cewek itu jangan mau yang namanya itu tuh ya dijajah sama cowok.
Terus, cewek itu harus menguasai cowok.
Dan udah saatnya cowok itu harus mau mengikuti semua keinginan cewek.
aduh kasihan banget sih si boy

Kasian banget sih si Boy kalau si Boy itu sampai harus dijajah sama cewek ini.
Aku mau posting dulu, nanti like aku berkurang.
Ini kapan ngobrolnya?
Kalau dari tadi sibuk sendiri aja.
Eh, Tante, kita belum selfie berdua.
Aduh, Tante pelit banget sih.
satu dua ti
Semuanya gak ada yang cocok.
Semuanya gak ada yang cocok.
Kok nggak ada ya?
Ngalahin si Adriana.
Padahal saya tuh udah cocok sama kamu tahu.
Aduh, macan bakal kalah telek.
Terus si Boy.
Si Boy bakalan jadian sama si Reva.
Sedangkan Reva itu kan.
Ketua macam apa lu?
Lu gak pantas jadi temennya Mondi.
Ini yang bikin lu gak pantas jadi ketua.
Marah aja lo.
Lo pengen jadi ketua, hah?
Gua nggak habisi.
Hah? Itu diajarnya sama Bagus, Mon.
Padahal kita udah berusaha untuk menghindar.
Soalnya kita nggak mau ribut.
Kan lo tahu kalau Ivan itu masih sakit, Mon.
Tapi tiba-tiba aja kita diserang sama dia.
Gue sama lo.
Udah ngegabungin dua klub.
Serigala sama warrior.
dan gua gak mau
Dan gue gak mau.
Kita udah susah payah ngegabungin dua klub itu jadi satu.
itu sebenernya gak satu
Cuma masalah kayak gini.

saudara gua sendiri
soalnya gua gimana nih itu